Ornamen Jepang memenuhi setiap sudut tempat makan yang hanya berisi lima.
Data itu tentu tidak bisa kita pahami baperan.
Di seat yang sama, iya.
Celah penipuan belanja online lainnya juga banyak terjadi.
Apakah yang akan dilakukan untuk
Kalau bicara yang diteruskan misalnya perdebatan soal polusi udara.
Ya, pertama saya sangat berterima kasih kepada seluruh kaum muda.
Dilakukan pemeriksaan dan kemudian.